Lebih dari 100 orang dari berbagai elemen masyarakat mengikuti aksi bersih-bersih di Pantai Ancol Timur, Jakarta Utara pada Sabtu pagi.
Aksi yang menjadi bagian dari gerakan Clean Up Jakarta Day ini diharapkan dapat meningkatkan kepedulian masyarakat soal kebersihan laut.
Setidaknya 300 kg sampah berhasil dikumpulkan dalam gerakan bersih-bersih yang diselenggarakan Beach Clean Up Jakarta ini.
Sampah yang terkumpul masih didominasi oleh sampah plastik.
Selain sebagai bentuk kepedulian terhadap laut, aksi ini juga dilakukan untuk menumbuhkan kesadaran masyarakat terhadap pentingnya menjaga kebersihan laut.
Aksi yang menjadi bagian dari event tahunan Clean Up Jakarta Day ini diikuti oleh berbagai kalangan masyarakat dari pelajar hingga pekerja.
Tidak hanya warga lokal, warga negara asing pun turut antusias mengikuti aksi ini.
Tidak hanya di Jakarta, ribuan warga mengikuti kegiatan aksi.

Clean Up Day yang digelar serentak di sejumlah pantai di Bali, seperti di Pantai Mertasari, Sanur, Bali.
Biasanya pantai ini dipenuhi oleh wisatawan yang liburan dan menikmati pemandangan pantai.
Namun pada Sabtu pagi, ratusan orang berkumpul mengikuti aksi bersih pantai dalam rangka World Cleanup Day.
Kebanyakan sampah yang ditemukan di kawasan pantai dan sekitarnya merupakan sampah plastik dan sampah rumah tangga yang berasal dari sungai.